Pasien yang terinfeksi COVID-19 varian Omikron dinilai memiliki tingkat kesembuhan yang jauh lebih tinggi.
Hal ini disampaikan juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito dalam konferensi pers secara virtual.
Pada 2 Februari 2022. Meski demikian, pemerintah tetap mempersiapkan fasilitas kesehatan di berbagai rumah sakit rujukan COVID-19 dan penyediaan karantina.
Untuk meminimalkan penularan atau transmisi lokal.
Jika dilihat dengan tren kematian yang jauh lebih sedikit dibandingkan dengan tren pada gelombang pertama dengan jumlah kasus positif yang sama.
Maka dapat diartikan sebagian besar kasus positif yang ada memiliki peluang yang besar untuk sembuh.
Bahkan pada pasien positif Omicron, 90 mengalami gejala ringan dan asimptomatik atau tanpa gejala.